Kal, aku cuman pengen kasih support aja buat kamu. Selamat ya, Kal. Selamat, Sobri.
Selamat buat apa ya, Ustadz? Selamat karena kamu berhasil menghilangkan keegoisan kamu, berhasil menerima.
Kenyataan bahwa Haikal lebih Anak-anakku yang Ustadz sayangi, Ustadz Ridwan, Ustadz Musa, dan
Ustazah Nurul sudah berembuk untuk menentukan siapa di antara kalian semua yang terpilih untuk.
Berceramah di kitanannya Bapak Yudo. Dan yang terpilih adalah, silakan Ustaz. Dia belum, Sueb. Hah? Iya, Haikal. Dan yang terpilih.
Haikal, kamu mancul, mantap betul.
Ustadz, ini tuh sangat tidak adil, Ustadz.
Karena tadi kan aku yang ceramah yang paling bagus.
Dia cuman bahasa Arab gini.
Ustadz Musa yang mulia dasantun mengakui ceramah kamu memang bagus.
Isinya gak ada bagus bagusnya sama sekali.
Isinya itu ngarang, kemudian lebih kecurhatan kamu aja gitu.
Kalau disunat itu sakit, saya nggak mau disunat lagi, dipaksa Ustadz Musa.
Itu bukan ceramah, namanya curhat.
Ustadz kan sudah pernah jelaskan bahwa keputusan ini mutlak keputusan para pengajar.
Tapi gini Sobri ya, Ustadz putuskan besok kamu tetap ceramah.
Tapi bukan di depan warga.
Ceramah depan siapa, Ustadz?
Hah?
Nih, Pakde bawain makanan spesial.
Eh, jangan lupa baca bismillah dan makannya sambil dulu.
Lihat deh, itu tuh si Haikal dikasih selamat sama yang lain.
Lihat aja tuh si Haikal.
Aku bakal kasih pelajaran.
Aku bakal kejar dia.
Mending kita kasih selamat aja yuk ke Haikal.
Yuk, yuk, yuk.
Gak apa-apa sih kalau kamu mau kasih selamat.
Ya paling besok kita ke warung lilis yang namanya itu Lukman.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Nggak jadi deh, nggak jadi.
Gampang. Aku punya ide.
Gimana kalau kita kasih selamat aja tuh si Haikal?
Kita harus kasih selamatan tuh ke Haikal.
Percaya sih apa kata Lukman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat ya, Kak.
Asun juga ya?
oh ya usah dengar
Nggak usah deh.
luar biasa ya
Aku cuman pengen kasih.
Kasih support aja buat kamu.
Selamat ya, Kal.
Selamat buat apa ya, Ustadz?
Selamat karena kamu berhasil menghilangkan keegoisan kamu.
Berhasil menerima kenyataan bahwa Haikal lebih baik daripada kamu.
Dan berhasil menjadi anak yang berjiwa besar.
Ini perlu diucapkan selamat karena ini prestasi loh buat kamu.
Sekali lagi selamat ya.
Udah, lepasin dong tangan Ustadz.
Naik. Turun. Eh, turun, turun, turun, turun, turun, turun.
Aduh, kok nempel gini sih? Pas.
Apa sih ini, apa sih?
Hah? Kamu taruh apa di tangan kamu?
Wah, pasti kamu aneh-aneh nih, ya.
Ini tangan ditempelin apa?
Buat apa naruh permen karet di tangan?
Saya tadi pengen ngerjain Haikal.
Ustadz sih nyamber nyamber.
Baru aja tadi Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Ngasih selamat sama kamu.
Ya, karena kamu sudah berjiwa besar.
Eh, kamu bikin masalah lagi.
Ini gimana dong? Aduh.
Ya Allah, ini permen karet kok nempelnya begini banget sih?
Permen karet apaan sih ini?
Ini permen karet mereknya tuh.
Lain daripada yang lain.
Apaan tuh Lenteng Agung?
Itu namanya senjata makan tuan.
Si Sobri kena batunya tuh.
Udah diem ah.
Pak de, ini gimana, Pak De?
Gini, mau nggak mau kayaknya mesti dipotong nih.
Maksudnya permen karetnya dipotong.
Kalau dipotong kayaknya nggak mungkin ya, Pak De.
Soalnya rapat banget nih.
Aduh, gimana ya?
Kamu bikin masalah.
Lukman, Lukman, Indra.
Makan aja kerjaannya.
Indra, Indra, sini, sini.
Ngunyah mulu dibantuin.
Sekarang kamu pegangin tangannya Sobri ya.
Pak De, minta tolong Pak De ya. Oh, iya.
pegang perut saya ya
Hitungan ketiga tarik ya.
Satu, dua, 15.
Tarik, tarik, tarik, tarik.
Aduh, Pak De.
Aku tuh kesel banget sama Haikal.
Cuma karena Haikal aku nggak bisa ikut ceramah.
Seharusnya Ustadz Musa tuh pilih aku.
Itu cuma karena ada Haikal doang.
Emang kamu aja yang kesel sama Haikal?
Tahu sob, tau gak sih sob?
Kalau kamu kepilih, sob.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kita udah ada di restoran besar.
Itu namanya sungguh.
Bener banget tuh Lukman.
Coba kalau nggak ada Haikal.
Kita udah makan enak.
Ini cuma gara-gara Haikal doang.
Kita jadi gagal makan enak.
tuh tuh tuh tuh
Suaranya keren banget.
Pasti makanannya mewah-mewah.
Itu mana sungguh nyam nyam.
Udah ikutin aku aja.
Ayo. Aduh, aduh, aduh.
Lukman, ada ginian.
Itu buat apa ya?
Kalian berdua pasti baru kan di sini.
Terhormat. Iya, maksudnya itu bapak-bapak.
Aduh, bapak-bapak, pesennya pelan-pelan dong.
Udah kayak kereta.
Buat Bapak Sobri yang ganteng-ganteng serem begitu.
Bapak mau pesan apa, Pak?
Saya mau pesan menu spesial.
Sudah tulis aja menu spesial.
Pasti chefnya tahu.
Oh, menu spesial.
Bapak-bapak semua, mohon sabar dulu.
Sekarang saya akan menyediakan makanan pembuka dulu.
terima kasih pak
terima kasih pak
Sila.
terima kasih pak
terima kasih pak
Nih.
Wih.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Benar.
terima kasih pak
Deh.
terima kasih pak
Minum.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Iya, Sob.
Apa?
Ya, Tuan Sobri.
Wan, itu air kumukan.
Cuma karena Ustadz Musa itu kesian sama Pade.
Karena Pakde itu sekeluarga sama Haikal. Ya kan? Ya nggak, teman-teman?
Aduh, ya Allah Sobri. Kita udah gagal makan enak, sekarang gagal bayangin makan enak lagi.
Aduh, aduh, aduh. Kalian ini pikirannya makan mulu, makan mulu. Bisa nggak sih enggak?
Ketawa terus, ketawa terus. Orang lagi sakit, menderita, ketawa enak aja terus.
Makanya sob, kalau marah itu jangan berlebihan. Orang yang marahnya berlebihan justru datangnya.
Bukan karena kebaikan, malah datangnya tuh dari hasutan setan dan iblis. Berisik.
Gak nyambung. Ya ampun, baru aja dibilangin udah marah lagi. Ya, astagfirullah. Udah ah, kita ini udah ngantuk, mau.
Bobo mayem dulu. Yuk Lukman, kita tidur. Yuk, udah malam. Tata, assalamualaikum.